Pesawat Lion Air bersenggolan sayap dengan pesawat milik anak usahanya sendiri, Wings Air, di Bandara Internasional Kuala Namu, Medan.
Kecelakaan ini membuat sayap Wings Air patah dan sayap Lion Air rusak.
Senggolan itu terjadi sekitar pukul 11.20 waktu Indonesia Barat.
Pesawat Lion Air JT197 dari Banda Aceh yang baru saja mendarat bersenggolan dengan Wings Air yang hendak terbang ke Meulaboh, Aceh.
Senggolan tersebut membuat sayap kiri pesawat Lion Air kiri rusak, sedangkan sayap kanan Wings Air patah.
Pesawat PK-LZZ Lion Air jenis Boeing 737-900 ER itu membawa 144 penumpang di dalamnya. Sedangkan Wings Air mengangkut 66 penumpang.
Seluruh penumpang selamat tanpa cedera sedikit pun. Akibat kecelakaan ini, Bandara Kuala Namu ditutup 30 menit.
Sedang penumpang Lion Air yang mestinya akan menumpang pesawat ini dialihkan dengan pesawat lain sesuai tujuan.
Sedangkan penumpang pesawat Wings Air mendapat pengembalian tiket atau meminta penjadwalan ulang.